Selamat malam, panggung politik belakangan begitu menjadi magnet bagi banyak orang.
Bahkan beberapa figur yang sukses di bidang lain menyeberang menjadi politisi.
Magnet politik pun turut menarik keterlibatan sejumlah anak-anak presiden yang pernah berkuasa.
Namun hal ini tampaknya tak berlaku bagi anak-anak Presiden Joko Widodo.
Mereka justru menempuh jalur bisnis.
Meski demikian, ada juga yang menilai apa yang dikerjakan oleh anak-anak Presiden Jokowi menjadi penyedap bagi manuver sang bapak di gelanggang politik.
Bagaimana anak Presiden Jokowi menanggapi hal ini?
Mengapa politik tidak menarik bagi mereka?
Anda menyaksikan AFD Now.
Dan malam ini kami berkesempatan berbincang langsung dengan Gibran Rakabuming Raka, putra pertama Presiden Joko Widodo yang sudah menyempatkan diri datang ke studio AFD Now.
Mas Gibran, selamat malam.
Kita mengenal Mas Gibran lebih karena Mas Gibran adalah pengusaha.
Nggak ada yang lain-lain.
Pengusaha dan usahanya juga usaha yang dekat dengan keseharian kita, makanan gitu ya.
Kalau boleh di share sama kita.
Pertama kali setelah lulus, apakah memang cita-citanya mau jadi pengusaha?
Setelah lulus ya menjadi pengusaha.
Dulu studinya apa sih, jurusan apa?
Saya jurusan marketing.
Nggak pernah bekerja sama orang?
Pernah sih, tapi cuma part time part time.
Terus jadi pengusaha karena Pak Joko Widodo juga dulu pengusaha atau karena apa?
Latar belakangnya apa yang membuat Anda ingin jadi pengusaha?
Ya mungkin karena pengaruh bapak juga ya.
Tapi saya memilih bidang yang berbeda.
Berbedanya kalau Bapak dulu mebel, Anda makanan.
Ya apa ya? Ya itu tadi apa?
Dekat dengan keseharian kita. Kita juga punya gedung pernikahan juga yang sebelumnya tidak punya catering sendiri.
Ya itu aja sih latar belakangnya.
Tapi kan makanannya kan yang pertama yang dibikin Cilipari atau Markobar?
Yang paling pertama.

Cilipar.
Ya itu tadi, kita punya gedung pernikahan tapi nggak punya catering.
Makanya kita bikin. Mas.
Gibran sendiri punya pengalaman di situ?
Terus gimana ceritanya memulai usaha ini?
Sambil jalan aja belajar dikit-dikit.
Ya, sampai sekarang masih jalan semua.
Apa aja sekarang yang udah dimiliki Markobar, Cili Padi?
Ya macam-macam, ada markobar, ada cili pari.
Makanan ada banyak lah, kita juga udah mulai bikin.
Perusahaan IT juga.
Ya sambil belajar. Saya memang nggak ada background di situ, tapi ya sambil belajar.
Nah, itu yang jadi pertanyaan begini.
Waktu Pak Jokowi jadi wali kota, Anda masih sekolah ya?
Di periode terakhir udah lulus waktu itu?
2010. 2010.
Berarti kan waktu periode kedua udah.
Nah, nggak sering melihat keseharian Bapak sehingga terinspirasi misalnya untuk ngebantuin dari berbagai aspek yang nggak harus langsung masuk ke politik gitu.
Enggak sih, kalau apa ya?
Ya, selama Bapak jadi
Pertama kali Bapak terjun ke politik juga saya nggak pernah melihat itu sebagai sesuatu yang menarik sih.
Kenapa nggak menarik menurut Anda?
Ya memang nggak menarik aja sih.
Tapi kan pada akhirnya Bapak sekarang kan jadi politisi dan politisinya adalah profesi gitu kan.
Menurut Anda tetap nggak menarik?
Kalau sekarang ya lumayan menarik.
Kenapa menariknya sekarang?
Ya lebih dinamis lah, kalau dulu wali kota kan ya apa ya, ya gitu-gitu aja lah. Kalau sekarang lebih apa ya?
Banyak ininya, banyak dinamikanya.
Enggak sih.
Lebih menantang aja kalau sekarang.
Mas Gibran, saya ingin mengajak Mas Gibran kembali ke 2014, bahkan sebelumnya di 2012 waktu Bapak memutuskan untuk maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Bagaimana, apakah Pak Jokowi termasuk orang yang membicarakan kegiatan dia di luar rumah bersama keluarga untuk minta pendapat dan keputusan bersama gitu?
Oh iya sih. Ya dibicarakan dulu mau mencalonkan ini, ya udah gitu.
Terus keluarga gimana waktu itu?
Ya nggak gimana-gimana sih, ya mendukung aja sih.
Nggak ada Ibu, Bu Iriana apakah sempat ya nggak usah lah di Solo aja atau Ibu bagaimana sih terhadap ininya Bapak?
Lupa saya malah.
Mungkin waktu itu.
Belum, nggak di Solo juga ya, saya lupa.
Bapak juga waktu itu udah bolak-balik, waktu apa Pilgub juga udah bolak-balik Solo, Jakarta, tapi ya keluarga mendukung sih.
Tapi memang kalau dari saya sih memang apa ya, nggak bisa membantu apa-apa.
Nggak ngerti politik, ya otomatis saya juga apa ya, kalau orang banyak mengira saya itu apa, jadi.
Ya memanfaatkan lah atau terus ikut-ikut jadi tim sukses lah, ya itu enggak sih. Kita tetap.
Sama sekali enggak. Di luar itu. Tapi kan begini, fitrahnya anak laki-laki kan dekat dengan bapak gitu kan, setelah dia beranjak dewasa. Komunikasi dengan bapak cukup intens kan pasti kan? Oh.
Tetap.
Dan pembicaraan-pembicaraan terkait berbagai hal dibicarakan.
Oh ya, tetap.
Hanya sampai batas bicara aja.
Mas Gibran gak urun rembuk.
Misalnya apa ya udah saya.

Oh ya, tetap saya sampaikan ke Bapak, tapi ya kita tidak mencampuri urusan masing-masing.
Kenapa nggak mencoba? Pertama gini deh, mari kita bicara.
Udah jalannya udah masing-masing ya.
Kita bicara pertama gini, apa sih menariknya bisnis makanan?
Bisnis makanan itu kan kata orang memang untungnya bisa berkali-kali lipat.
Tapi kan kerjanya juga.
Dari A sampai Z gitu kan.
Karena harus dibeli, dimasak, dipasarkan.
Dan kemudian keuntungannya juga relatif lebih kecil ketimbang trading komoditas yang lain atau urusan proyek besar gitu.
Apa sih menariknya?
Enggak sih, kalau saya melihatnya ini sih, terutama masakan asli Indonesia ya.
Masakan Indonesia itu enak-enak.
Tapi kemasannya kurang bagus.
Jadi saya dulu berpikir seperti ini.
Misalnya Markobar, dulu kan asli Solo, itu cuma jualan di pinggir jalan pakai gerobak.
Saya cuma berpikir seperti ini bisa dikembangkan lagi, bisa dikeluarkan dari Solo.
Bisa dikembangkan di Jakarta, bisa dikembangkan di luar Indonesia.
Makanya kita kan tahun ini udah mulai ya menjual master franchise-nya ke Filipina. ke Filipina ya,
Kita juga udah mulai survei ke China.
Makanan kita itu sebenarnya banyak bisa diterima semua orang.
Markobar di Indonesia itu ada berapa sekarang outletnya?
Ada 35 atau 36.
Belum, nggak dijual franchise kalau di Indonesia.
Ada beberapa franchise, ada dua.
Kita memang franchise, tapi kita tidak menjual franchise itu secara apa ya, secara gampang.
Kalau saya sih lebih prefer buka cabang sendiri.
Ya selama modalnya masih cukup, saya masih bisa kerja untuk menjaga quality controlnya ya saya hadapi sendiri lah.
Mohon maaf ya, buat sebagian orang anak presiden yang menjabat, anak presiden yang menurut hasil survei masih tinggi dan punya potensi untuk menjadi presiden kembali.
Bicara soal modal tuh seperti buat saya pribadi.
Kayaknya kok naif banget sih, kok kayaknya agak aneh ya.
Emang modal agak tersendat?

Menjabat, anak.
Presiden yang menurut hasil survei.
Masih tinggi dan punya potensi untuk menjadi.
tapi itu sudah kelihatan pada saat biasanya terlihat sedikit mutmaff karena aika baik ada di mana mana among us
Artinya kan ya kalau ada modal buka sendiri.
Bukannya Anda bisa mendatangkan modal.
Ya, selama bisa sendiri sih.
Saya lakukan sendiri.
Kalau kekurangan modal kan ya tinggal.
Anda juga melakukan financing.
Berarti ada apa namanya pinjam.
Itu juga salah satu hal yang
Perjalanan bangsa ini di mana.
Anak presiden ya lebih.
Memilih untuk mandiri ketimbang memanfaatkan.
Fasilitas. Tapi kembali.
Ke pertanyaan saya.
Memang di kuliner.
Kalau saat ini sih apa ya?
Bukan cuma kuliner sih, saya sih selalu.
Pengen apa ya?
Mengeksplor hal-hal baru.
Pengen belajar dari nol lagi.
Ya, memulai dari.
Nol belajar lagi.
Mengembangkan untuk jadi besar.
Anda usaha board game juga.
Ada kita bikin aplikasi juga.
Kita ada aplikasi.
Madang yang udah launching.
Ada satu lagi.
Aplikasi yang masih beta.
Namanya kerjaholik.
Ya kita sambil belajar aja sih.
Kenapa sih nggak melakukan?
Yang inline sama Bapak gitu.
Apakah ada kesepakatan dengan Bapak?
Atau bapak yang melarang.
Enggak sih, bapak bebas sih.
Nggak pernah melarang apa-apa sih.
Ya artinya kan kalau misalnya.
Itu kan sebenarnya bisa aja Anda mendapatkan.
Konsesi tertentu.
Dan tanpa harus artinya KKN ya.
Kalau misalnya kompetensinya ada.
Anda benar benar jujur.
Nggak ada markup dan lain sebagainya.
Nggak ada isu kan sebenarnya.
Iya sih. Enggak sih, kalau saya sih.
Kalau saya pribadi ya, saya itu selalu.
Cari aman aja sih.
Ya, aman untuk saya, aman untuk Bapak.
Ya mungkin ini sih.
Ya biar sama-sama enak lah.
2 minggu lalu lah kita.
Saya dan Bapak.
Ngobrol dikit tentang catering.
Terus saya sering konsultasi.
Di kota ini.
Sejumlah ini harganya segini.
Total proyeknya segini.
Ini aman nggak untuk saya ambil?
Udah Bapak dilihat.
Oh jangan, nggak usah diambil.
Ya udah saya mundur.
Kenapa? Alasannya nggak jangan kenapa?
Kita cari aman aja.
Jadi Bapak bisa jalan.
Ya artinya kan mengambil.
gak harus kotor ya kan
Nggak harus kotor kan?
Ya biar sama-sama enak lah.
Kita cari amannya aja.
Cari rezeki yang halal.
Yang apa ya?
Yang pokoknya kalau saya berpikirnya.
Setelah Bapak tidak menjabat.
Saya tetap aman, bersih.
Bisa usaha saya bisa tetap jalan.
Ya itu aja sih.
Jadi kalau saya sekarang apa?
Untuk memanfaatkan linknya Bapak.
Untuk mendapatkan profit sebanyak-banyaknya.
Tapi nanti setelah Bapak tidak menjabat terus saya.
Jadi susah tidur atau.
Panggil KPK itu kan.
Ya, jangan sampai seperti itulah.
Kita main aman aja, main bersih.
Ya sekali lagi artinya ada peran Bapak di situ ya.
Untuk kemudian juga membatasi.
Oh iya, Bapak tetap membatasi.
Saya juga tetap harus konsultasi ke Bapak.
Ya itu aja sih.
Bisnis pertama yang dibangun adalah catering tadi.
Cili pari berarti ya?
Oh ya pasti enggak lah.
Mana ada bisnis baru buka langsung untung, enggak.
Waktu itu Bapak udah jadi gubernur DKI?
Waktu itu Bapak masih wali kota, terus setelah berapa tahun ya?
Tahun langsung ke Jakarta.
Modal pertama dari kantong sendiri atau patungan?
Oh enggak, dari pinjaman dari bank.
Anda selalu berpartner nggak kalau berbisnis? Atau
Hampir semuanya partner kecuali Chilipari.
Ya, Chili Pari kan usaha pertama saya bikin sendiri.
Itu jadi legacy Anda gitu.
Tapi kalau yang lain kenapa berpartner?
Biasanya saya cuma menyumbangkan ide, partner saya modal.
Atau ada yang saya yang modalin, partner saya menyumbangkan ide.
Ada juga yang berpartner sama Kaesang, ya macam-macam lah.
Enggak, kalau boleh ditanya, Anda termasuk orang yang.
Orang yang cukup luwes berarti dalam ketemu sama orang baru.
Atau partner-partner Anda itu-itu aja?
Enggak sih, orang partner saya ya lain-lain sih, beda-beda.
Apa kriterianya untuk jadi partnernya Gibran?
Yang penting jujur itu aja.
Kalau dilihat line bisnisnya Mas Gibran itu catering.
Kemudian bisnis martabak, markobar, Hompimpa Games ini board game ya.
Tempat makan ada Pasta Bunter, ada Mamilk, ada Cakarder.
Tugas negara, Bos.
Ini nggak ada yang apa namanya, misalnya konstruksi misalnya begitu.
Atau apa namanya pertambangan misalnya.
5, 10 tahun lagi.
Nah, pertanyaannya kemudian dari rintisan ini semua.
Anda punya cita-cita besar apa sih sebenarnya?
Ya, salah satunya itu tadi yang saya bicarakan di awal.
Brand lokal jadi bisa tembus ke Pasar internasional. tembus ke pasar internasional.
Jadi akan di sini terus?
Akan ada di sini terus?
Dalam waktu dekat apa ada bisnis lain yang mau dikembangkan apa segala macam?
Ya, ntar lihat aja.
Beberapa waktu yang lalu.
Restoran Mas di Solo di demo orang.
Dan ini bukan beberapa.
Sekali ini saja beberapa.
Waktu yang lalu juga hal yang sama.
Terjadi gitu ya. Dan ini.
Tak lain dari.
Kerja Bapak sebagai.
Politisi yang kemudian menciptakan.
Polar, karena kan kita.
Nggak bisa menyenangkan semua orang katanya dalam politik.
Selalu ada pihaknya berseberangan.
Saya belum pernah berkomentar.
Tentang demo ini sih.
Enggak, itu sebenarnya bukan demo loh.
Itu apa ya? Jalan sehat.
Jalan sehat yang kebetulan.
Di depan Marco Uber.
Ya itu kan memang tempat.
Kan di situ ada lapangan gede.
Tempat ngumpul semua orang di situ.
Ya kebetulan aja ada Markobar di situ.
Enggak ada demo.
Itu cuma jalan sehat.
Ada sedikit orasi.
Semuanya tertib lancar.
Nggak ada apa-apa. Anda nggak terpengaruh, Anda nggak terganggu? Saya juga.
Saya sebenarnya nggak tahu ada berita seperti itu.
Saya waktu itu masih di, kita masih.
Pameran di Manila.
Pameran produk-produk Indonesia lah.
Itu diadakan KBRI.
Waktu saya pulang saya baru tahu, oh.
Dan yang jalan sehat juga nggak tahu.
Anda ada di sana?
Dipikirnya ada di Markobar.
Ya, dinamika semacam itu kan.
Bukan hanya terjadi di depan Markobar ya.
Di banyak tempat.
Perjalanan Pak Jokowi.
Yang kurang lebih sama seperti itu.
Bagaimana keluarga menyikapinya?
Bagaimana Pak Presiden berbicara soal itu?
Ya biasa aja sih itu. Apa ya?
Udah resiko lah seperti itu.
Biasa aja sih. Ada.
Hal yang tidak menyenangkan di sosial media misalnya yang Anda terima?
Oh ya, banyak.
Tiap hari ada.
Tiap hari ada?
Ya, tiap hari ada.
Walaupun Anda sebenarnya nggak punya akun pribadi ya?
Akun pribadi nggak ada sih.
Nggak ada. Anda pakai nama Cilipari?
Itu juga dijalankan admin juga sebenarnya semua apa.
Semua sosial media bisnis dia jalankan admin.
Tapi memang kemarin adminnya Markobar menanggapi.
Demo itu dengan bahasa yang agak.
Nggak reaktif sih, apa ya?
Apa kata yang tepat ya?
Bunyinya ceritanya kayak gimana itu?
Ada statement seperti apa yang kemudian ditanggapi seperti apa?
Itu kan ditanggapin apa ya?
Oh maaf, apa Markobar belum buka kalau pagi gitu ya, kalau nggak salah ya.
Admin saya udah malah merespon itu duluan tanpa laporan ke saya.
Nggak ada masalah.
Ini kan merupakan bagian dari keseharian ya.
Mas Gibran tidak keberatan dengan itu.
Nggak apa-apa sih. Biasa.
Kalau misalnya Pak Jokowi 5 tahun lagi akan menjadi presiden.
Hal yang sama juga tidak mustahil akan terjadi lagi.
Ya nggak masalah sih itu ya.
Udah biasa kayak gitu.
Anda nggak termasuk reaktif menghadapi itu?
Nggak pernah emosional, nggak pernah terganggu tidur gara-gara sosial media.
Ya kalau emosi sih pasti emosi.
Tapi ya mau gimana, ya udah resiko sih.
Coba kita lihat di layar sosial media yang kita bicarakan itu sempat direkam oleh kawan-kawan produser.
Ya, ini dari @lawanpolitikjkw.
Ini salah satu politisi juga, Bang Ferdinand Hutahaean.
Sampai kapan kamu akan sok tegar?
Sampai kapan kamu kuat membohongi diri sendiri?
Sampai kapan kamu tabah dibohongi.
Sampai kapan kamu tabah dibohongi?
Sampai kapan kamu jadi agen penyebar hoax?
Sampai kapan kamu melihat pendusta layak dipuji.
Mumpung bulan puasa belum berlalu.
Dan itu di retweet sama Chilipari.
Artis yang smart dan ber-IQ 3 digit.
Oh, ini yang di Photoshop ya.
Yang seperti seperti ini yang agak membuat emosi.
Enggak sih, enggak emosi.
Ini jawabannya juga nggak emosi.
Kalau emosi biasanya apa yang Anda lakukan?
Ada nggak tweet yang benar-benar membuat Anda terganggu gitu?
Apa ya, udah lupa semua sih.
Kita nggak terlalu ngikutin sosmed juga sih.
Kalau misalnya lupa, tapi reaksinya biasanya seperti apa?
Langsung.
Bereaksi dan apa namanya berbicara sama bapak misalnya atau?
Bapak juga nggak pernah ngurusin itu juga sih.
Hmm.
Biasa aja. Jadi ini akan dihadapi dengan pola seperti tadi.
Tapi menarik juga tuh, apa namanya, tweet yang berasal dari haters di retweet sama Cilipari.
Ya nggak apa-apa juga sih.
Sekarang kita bicara soal 2019, Mas.
Ada hashtag ganti presiden 2019.

Waktu hashtag itu muncul, ada pembicaraan dengan Bapak nggak?
Bagaimana Bapak sesungguhnya menanggapi itu?
Bereaksi terhadap itu?
Nggak ditanggapi apa-apa sih.
Nggak dibicarakan sama keluarga atau?
Paling dibicarakan sama timnya lah.
Ngapain dibicarakan sama keluarga.
Sama keluarga, Bapak sudah bicara soal
Ya yang ringan-ringan aja.
Wakilnya siapa, ini apa yang harus dikoreksi, apa yang harus diperbaiki.
Yang ringan-ringan aja.
Saya kalau bertanya bagaimana posisi Anda sebagai putra dari Pak Presiden.
Terkait 2019, boleh nggak tahu harapan Anda seperti apa?
Bapak wakilnya siapa, akan melakukan apa.
Ya, kalau terpilih lagi ya semoga apa ya yang dikerjakan sekarang bisa dilanjutkan, bisa diselesaikan dalam periode 2 ini.
Kalau wakil atau apa saya nggak ikut ini.
Ya tentu saja nama juga Bapak juga belum ngomong kan nama.
Tapi yang paling cocok buat Bapak gitu.
Anda kan ngelihat selama 5 tahun ini sama Pak JK gitu.
Itu karakternya seperti apa yang bisa melengkapi?
Pasangannya Bapak pasti yang terbaik lah untuk Bapak, untuk Indonesia.
Ya itu kan normatif sekali.
Kriterianya seperti apa? Apakah dia akan melengkapi Bapak?
Kita kan punya pengalaman bagaimana Pak SBY misalnya memilih Pak Budiono.
Pak Budiono itu menempatkan posisinya sebagai administratur, berada di belakang Pak SBY, melaksanakan kerja di belakang dan lain sebagainya.
Atau yang juga bisa mendampingi Pak Jokowi.
Ya pokoknya apa, punya pasangan yang saling melengkapi lah.
Melengkapi kekurangannya Bapak.
Apa sih yang harus dilengkapi?
Kriterianya misalnya apa?
Oh, jangan diomongkan di sini.
Mas, dalam perjalanan bangsa ini, semua anak presiden, saya katakan semua karena memang rata-rata begitu.
Kecuali putra dari Gus Dur, Mbak Yeni dan putri-putri lainnya yang tidak masuk politik praktis.
Walaupun Mbak Yeni sebenarnya sangat dekat dengan politik.
PKB waktu itu juga sempat mau berdiri di bawah Mbak Yeni.
Tapi semuanya keluarga Bung Karno, keluarga Pak Harto, keluarga Ibu Mega, Pak SBY, semua putranya, putra-putrinya dekat dengan politik.
Salah nggak kemudian publik memperkirakan bahwa Mas Gibran juga nggak jauh-jauh dari sana?
Atau Mas Gibran sudah
Janji tidak akan sama sekali menyentuh politik.
Ya nggak tahu. Saya kan orangnya selalu pengen mencoba sesuatu yang baru. Tapi untuk saat ini kalau politik sih enggak.
Nggak menarik atau nggak sekarang?
Masih nggak menarik untuk saya. Karena
Mungkin karena Bapak menjabat sebagai presiden.
Ya enggak juga sih, tetap enggak menarik. Belum menarik untuk saya.
Kalau bagi sebagian orang.
Saya melihat apa ya menjadi.
Nggak, karena begini, buat sebagian orang politik bahkan merupakan sesuatu yang dijadikan apa ya, dijadikan target misalnya begitu.
Sampai mengorbankan apa pun, profesinya ditinggalkan, hartanya dikeluarkan demi politik.
Buat Anda tidak menarik karena?
Satu sih yang utama ini.
Kalau terjun ke politik.
Itu bagi saya itu tidak menghasilkan uang untuk saya, itu nomor satu.
Jadi buat Anda politik itu seharusnya bukan cari uang.
Jadi orang yang berprofesi sebagai politisi nggak boleh kaya?
Ya boleh, kalau sebelumnya udah kaya kan, kebanyakan kan sekarang udah sebelum jadi politik kan udah politikus kan udah kaya.
Jadi ketika menjadi politikus kalau bisa jangan sambil cari uang.
Ini benar-benar apa ya, pengabdian ke negara.
Itu alasannya kenapa akhirnya Anda berpikir jadi politisi sekarang saya nggak bisa menghasilkan uang gitu.
Tapi kan karena pengorbanan itu kan Anda juga layak dapat reward.
Ya, tapi untuk saat ini enggak sih, saya lebih fokus ke bisnis, sesuatu yang apa ya, bisa membuka lapangan kerja.
Bisa mendatangkan profit juga untuk saya, ya itu aja sih.
Anda.
Ya mungkin nantilah kalau udah mapan mungkin.
Nah, pertanyaannya mapan itu apa ukurannya?
Mapan itu ukurannya apa?
Ya mapan, mapan pikirannya, mapan siap modalnya untuk maju ke politik. Enggak sekarang lah.
Sehitam putih itu seorang Gibran ya?
Orang bisa bilang ya saya karena saya berkorban sama menghabiskan waktu saya, kesempatan saya bersama keluarga, kesempatan saya mendapatkan opportunity yang lain.
Saya layak untuk dibayar mahal, sama seperti profesi lain, dokter, pengacara, juga kan melakukan hal yang sama. Kenapa politisi nggak boleh?
Ya itu tadi, harus benar-benar komitmen untuk mengabdi ke negara.
Jadi berpolitik menurut Anda adalah pengabdian, bukan untuk lahan.
Benar, pengabdian.
Berarti Anda selalu sinis melihat politisi yang tadinya nggak kaya raya terus setelah jadi politisi kaya raya.
Harus jadi pedoman mereka mereka yang masuk politik menurut Anda?
Enggak, kalau saya melihat bapak saya sendiri kan kayak gini apa, punya perusahaan mebel, ketika jadi wali kota, Perusahaan.
Mengundurkan diri, terus sahamnya kan diberikan ke saya.
Yang waktu itu orang-orang bilang ini ke orang apa anak SMA punya saham perusahaan, punya saham puluhan M, ini uang dari mana?
Jadi nggak bisa lah kalau misalnya kemarin bapak saya jadi wali kota.
Meskipun sahamnya udah mengundurkan diri, sahamnya udah diberikan ke saya, tapi masih mondar-mandir ke pabrik, itu kan juga nggak etis.
Mas, sikap Mas Gibran soal politik dan politisi yang Mas terjun dalam politik itu sedikit banyak juga dipengaruhi oleh Bapak.
Itu sikap Bapak?
Sikap Bapak juga?
Bapak menekankan itu kepada anak-anak.
Dan itu juga jangan-jangan Anda dilarang sama Bapak untuk tidak berpolitik sekarang? Enggak.
Bapak nggak pernah melarang apa-apa.
Ya, tapi kan tadi waktu dapat penawaran.
Oh ya itu tadi, itu kan bukan apa ya, ya itu masalah bisnis lah.
Kalau Anda sendiri 10 tahun dari sekarang, Anda akan tetap jadi pengusaha?
Kalau 10 tahun lagi sih belum lah.
sepuluh tahun lagi berapa ya umurnya empat puluh an empat puluh
Oke, kembali ke sosok pendamping Pak Jokowi.
Udah dibahas tadi.
Pak Jokowi juga cukup lama menjadi pengusaha.
Tapi kemudian jalan juga yang kemudian menciptakan Pak Jokowi sebagai politisi.
Atau pada akhirnya Pak Jokowi bisa menjadi wali kota dan kemudian jadi gubernur dan jadi presiden.
Tapi mari kita lihat sosok Gibran di mata karyawannya sebagai pengusaha, sebagai bos.
Dan juga sebagai orang yang punya komitmen terhadap bisnisnya.
Kita saksikan bersama.
Kalau dia sukanya sih diajak ngobrol serius, terus yang bikin saya sendiri bingung waktu kalau dia marah.
Kalau ada sesuatu yang dia nggak suka atau gimana.
Mesti negurnya nggak langsung.
Tapi dia diam dulu, habis diam baru tahu.
Tapi kalau enaknya.
Dia peduli sama karyawan-karyawannya. Semua di sini ada trouble seperti apa.
Dia langsung datang sendiri, terus ngikut bantu.
Kayak kalau di sini seperti ada kerusakan kerusakan seperti pipa atau kerusakan interior-interiornya di sini.
Dia langsung turun sendiri.
turun tangan sendiri
Turun tangan sendiri.
Ikut campur, jadi pure dia tahu semua urusan tentang kafenya di sini.
Maupun di Solo, Jogja, Semarang ataupun Jakarta.
Jadi kalau Mas Gibran diam itu saya harus berhati-hati ya, karena itu artinya Anda lagi marah.
Enggak juga sih.
Berapa lama Anda kenal yang bersangkutan?
Ya, dari 3 tahun lah.
Dan benar, Anda suka diajak ngomong serius.
Ya kalau ngomong kerjaan pasti serius lah.
Apa sih sebenarnya yang jadi apa namanya yang jadi moto bisnis Anda?
Moto Anda dalam berbisnis.
Yang penting jujur.
Yang penting jujur.
Anda yakin dengan jujur itu Anda akan mendapatkan keuntungan?
Karena kan orang bilang sekarang yang haram aja susah apalagi yang halal.
Ya kalau apa ya, menjalankan bisnis secara tidak halal, ntar sesuatu hari pasti kita kena masalah.
Itu nanti ya rezekinya hilang sendiri.
Anda sebagai pengusaha, sebagai eksekutif gitu ya, sebagai bos, itu menerapkan konsep micromanagement, turun langsung ke bawah.
Melaksanakan apa yang bisa Anda lakukan.
Atau Anda modelnya melakukan delegasi?
Memberikan delegasi? Oh, enggak selalu micromanagement sih. Selalu.
Ya kalau saya sempat sih saya pasti langsung ke lapangan, kalau tidak sempat ya saya delegasikan.
Dan Anda nggak kalau dilihat dari statementnya tadi, Anda nggak membuka, nggak menciptakan jarak sama karyawan.
Ya biasa aja sih. Kalau Markobar kan memang di situ anak-anak muda semua ya, udah kayak temen aja.
Nggak mengkhawatirkan tuh, karena kan bagi sebagian orang harus tetap ada jarak yang dibuat. Gitu.
Oh ya enggak, kalau ya apa ya, ya ini sih apa yang penting kita dekat dengan karyawan, tapi kalau karyawannya salah ya langsung pecat aja atau ditegur dulu. Ya segampang itu sih.
Anda karyawannya berapa sekarang?
Bawah bendera Gibran Cooperation lah yang ada Cilipari, ada Markobar, ada berapa?
Ya kalau paling 500-an sih. 500.
lima ratus ada yang pernah dipecat langsung oleh seorang gibran
Sering sih.
Apa alasannya biasanya? Yang paling utama, yang paling prioritas orang itu harus segera.
Ya tidak sesuai ini aja sih, tidak menjalankan tugas sesuai SOP aja.
Jujur soal penyelewengan dan lain sebagainya.
Seperti itu.
Oke, kembali ke sosok pendamping Pak Jokowi.
Udah dibahas tadi.
Mas, Mancing. Apa yang belum dituntaskan? Mas Gibran katakan tadi, mudah-mudahan kalau misalnya Bapak terpilih lagi menuntaskan kerja, apa sih sebenarnya yang harus dituntaskan?
Oh, banyak banget.
Tiga sajalah misalnya gitu.
Prioritas yang harus dituntaskan? Karena ini belum tuntas satu tahun, satu periode lagi harus melaksanakan.
Termasuk infrastruktur misalnya?
Ya, infrastruktur, ekonomi, ya dua itu aja sih yang utama.
Mas, kan rame-rame juga orang menggunakan tingkat hutang yang tinggi sebagai serangan melawan Bapak.
Karena pembangunan infrastruktur yang dianggap berlebih. Itu dibicarakan juga sih hal-hal kayak gitu sama keluarga, sama Mas Gibran lah, nggak usah sama keluarga.
kalau keluarganya sama
Kalau yang itu enggak sih.
Biasanya apa aja yang dibicarakan Bapak sama Mas Gibran soal politik? Soal musuh musuhnya?
Bagaimana Bapak menyikapi musuh-musuhnya? Apa yang dibicarakan kalau boleh tahu?
Apakah Bapak sekedar berbicara saja atau kemudian meminta pendapat?
Ya ngobrol aja, minta pendapat, terus ini enaknya diapain.
Maksudnya enaknya diapain tuh? Enggak, apa.
Ya kita tahu sendirilah orang yang dulu jadi oposisi itu sekarang jadi temannya Bapak. Ya Bapak kan seperti itu.
Bagaimana menyikapi itu? Anda sendiri bisa menerima itu? Bagaimana kemudian orang yang tadinya berseberangan.
Ya nggak masalah.
Kalau bapak orangnya dari dulu gitu sih apa.
Model-modelnya pengen merangkul semua orang.
Kita melihat fenomena di politik Indonesia banyak yang cair seperti itu.
Musuh yang tadinya musuh kemudian bisa menjadi kawan.
Tapi ada tokoh tokoh tertentu, orang orang tertentu yang kemudian menciptakan jarak ya.
Kamu pernah bermasalah sama saya, kamu gak akan pernah jadi kawan saya.
Kalau Pak Jokowi nggak seperti itu orangnya.
Ya nggak masalah sih, nggak.
Kita kayak ini aja lah. Kalau saya pribadi ya, apa, melihat politik tuh seperti ini.
Jadi misalnya apa, Kroasia kemarin kalah, ya udah.
Habis kalah ya udah tidur aja.
Ngantuk kan tidur.
Jadi nggak mungkin kan besoknya terus ngomel-ngomel di sosmed, Prancis curang ini, ini, ini, ini.
Ya, ini kan kayak apa ya?
Ya harusnya inilah.
Kalau saya sih.
Rukun kembali lah, bersatu lagi.
Ya, ini kan semua untuk Indonesia ya.
Jadi nggak perlulah kubu ini, kubu itu.
Punya cyber army yang sendiri-sendiri yang saling nyerang di sosmed ya.
Yang rugi kan rakyat kayak gitu. Ya kayak gitu.
Beberapa waktu yang lalu teman wartawan bertanya sama Pak Jokowi.
Siapa yang jadi wakil presiden.
Atau siapa yang bisa mendampingi.
Banyak nama, termasuk muncullah nama Prabowo Subianto yang waktu itu menjadi musuh Bapak. Gitu.
Kalau Mas Gibran sendiri, kalau Pak Prabowo berdampingan sama Pak Jokowi, bagus apa enggak buat Indonesia?

ya itu pak jokowi
siapa yang bisa mendampingi
ya itu pak jokowi
Teman wartawan bertanya sama Pak Jokowi.
ya itu pak jokowi
Yang jadi wakil presiden.
Siapa yang bisa mendampingi?
Banyak nama, termasuk muncullah nama Prabowo Subianto yang waktu itu menjadi musuh Bapak. Gitu.
Kalau Mas Gibran sendiri, kalau Pak Prabowo berdampingan sama Pak Jokowi, bagus apa enggak buat Indonesia?
Kalau misalnya itu terjadi, selesai sih sebenarnya harusnya.
Ya bisa nggak?
Pertanyaannya itu.
Bisa atau tidak.
Wacana itu kan dilontarkan Bapak di media.
dibicarakan enggak sama mas gibran
Gibran? Sempat.
Sempat dibicarakan.
Terus Mas Gibran menanggapinya apa?
Ya bagus lah.
Harapan buat Indonesia.
Ya, untuk jangka pendek ini semoga nanti Asian Games lancar, nanti tahun depan kita ada Pilpres, semoga nggak ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Ini itu kan apa ya, pilpres itu kan memakan energi, uang yang banyak. Ya semoga bisa mendapat pemimpin yang terbaik lah untuk Indonesia.
Dan kalau saya lihat anak-anak muda sekarang kan juga udah mulai apa ya, mulai melek politik lah, nggak apatis seperti dulu. Jadi ya pilih pemimpin yang terbaik.
Di saat itu Mas Gibran akan lebih banyak ngurusin bisnis atau ada di samping Pak Jokowi kalau Pak Jokowi maju kembali?
Ya sama seperti tahun-tahun sebelumnya ketika pemilihan wali kota, pemilihan gubernur 2014 kemarin, ya saya gitu-gitu aja sih. Saya nggak pernah ikut apa ya, jadi tim sukses atau apa, enggak sih.
Dan Pak Jokowi nggak mengajak Mas Gibran?
Iya, memang nggak ngajak sih. Ya memang ya saya juga nggak mau kalau diajak.
Bisa menolak gitu?
Mas Gibran, Mas Gibran tidak berpolitik, Mas Gibran tidak memanfaatkan posisi Bapak sebagai presiden, begitu juga keluarga yang lain.
Ada nggak orang-orang yang mencoba mendekati Mas Gibran dan berharap Mas Gibran bisa membantu mereka mendapatkan apa yang mereka inginkan dari kekuasaan seorang presiden?
ada nggak orang orang yang mencoba mendekati mas gibran dan berharap mas gibran bisa membantu mereka mendapatkan apa yang mereka inginkan dari kekuasaan seorang presiden
Modelnya seperti apa? Modusnya seperti apa biasanya?
Modusnya ya. Ya apalah, apa pengen ketemuan terus.
Anda kenal sebelumnya sama orang itu?
Nggak terus tiba-tiba ada.
Iya, minta ini itu, ya biasanya sih langsung saya tolak.
Anda sudah bisa mengendus tuh orang dengan orang punya kepentingan atau belakangan baru tahu.
Oh iya, dari awal pasti udah ketahuan lah cara ngomongnya seperti apa, mintanya apa, ya udah ketahuan.
Biasanya kalau kayak gitu minta ketemu, Anda temuin dulu.
Enggak sih. Ya dulu-dulu waktu masih baru banget sih saya temuin lah satu dua orang, tapi habis itu nggak pernah.
Ya bukan kapok sih ya, habislah waktu untuk hal-hal yang seperti itu.
Orang orang itu sebenarnya berharapnya apa?
Berharapnya apa, dapat proyek?
Dapat proyek, dapat minta jabatan.
Ya seperti itulah.
Ada proyek minta jabatan itu ada beberapa yang berkali-kali atau sekali Anda tolak dengan pernyataan yang tegas atau biasanya gimana?
Ya, berkali-kali lah.
Ada yang macam-macam ya, pengen ngajak ketemuan, ngirim surat, atau pura-pura pesen catering ada juga.
Ya hal seperti itulah.
Biasa sih, tapi udah.
Ya udah biasa.
Sampai sekarang masih ada yang begitu?
Ada yang kemudian mengirimkan hadiah gitu yang.
Hadiah sering, surat sering, macam-macam.
Kalau hadiah biasanya Anda tolak atau Anda kembalikan atau?
Kalau dari orang nggak dikenal sih pasti langsung dikirim balik sih sama staff-staff saya.
Boleh nggak yang kalau share sama kita yang paling dahsyat hadiah yang diberikan apa gitu?
Enggak, kalau itu dinamika yang orang harus tahu.
Enggak, belum atas nama saya sih. Ini langsung saya kembalikan.
Mobilnya mobil mewah atau mobil biasa?
Ya, cukup mewah.
Ya butuh, tapi enggak menerima pemberian seperti itu sih.
Mengembalikan itu terus bilangnya apa, pesannya apa ke Mas Gibran? Dari Mas Gibran.
Apa? Ya apa ya? Ya maaf Bu, saya nggak menerima bingkisan seperti ini. Itu aja sih.
Cerita itu Anda sampaikan ke Bapak?
Cerita itu Anda sampaikan ke Bapak?
Terus Bapak bilang apa?
Ya banyaklah orang-orang seperti itu, ngasih rumah, apartemen, macam-macam lah, saham, macam-macam ya.
Kita nggak pernah menerima seperti itu sih.
Di 2019 ini hal yang semacam itu kan kemungkinannya akan makin banyak orang akan.
Oh iya pasti sih. Ya tapi itu ya sekarang sih udah biasa sih, kita udah melewati kemarin apa pemilihan wali kota, pilgub, pilpres.
Ya kalau besok terjadi lagi ya saya bisa antisipasi lah. Udah jadi hal yang biasa lah.
Itu udah menjadi rutinitas keseharian. Kesel nggak, Mas, kalau kayak gitu, Mas? Kan ada keselnya kan?
Ya, Kosovës.
Atau Mas Gibran termasuk ya.
Ya sebenarnya kasihan sih sama orangnya, udah jauh-jauh ngirim barang saya kembaliin, ya kesel ya sungkan juga.
Kenapa sungkan? Kan itu salah maksudnya.
Ya salah, tapi ya kasihan juga sih.
Atau ada dari lingkaran yang dekat dengan politik mengajak Mas Gibran untuk ayo ikut partai saya, ikut partai saya?
Oh, enggak sih.
Nggak ada yang tertarik ya.
Atau dibentengi sama Bapak sejak awal?
Tapi nggak pernah berminat, sekarang ini nggak berminat ya untuk masuk politik ya? Politik menarik buat Anda tetap?
Tapi tidak untuk dipraktekkan sekarang.
Ya sekarang jangan dulu lah.
Sekarang membangun kerajaan bisnis dulu.
Jadi cita-cita Anda akan lebih fokus ke bisnis?
Oke. Mas Gibran, terima kasih atas waktunya. Saya tahu Mas Gibran sangat sibuk dengan berbagai bisnisnya.
Dan mudah-mudahan yang terbaik buat Mas Gibran dan keluarga.
Kapan-kapan saya main ke Markobar karena keluarga saya juga suka martabak.